Kandungan susu kental manis kembali ramai dibahas publik.
Badan Pengawas Obat dan Makanan bahkan menerbitkan surat edaran tentang produk mengandung susu ini.
Tujuannya untuk melindungi konsumen, utamanya anak-anak.
Konsumen wajib memperoleh informasi mengenai kecukupan gizi produk susu kental manis.
Gurih dan manis, itulah rasa susu kental manis.
Sebagian besar masyarakat tentunya pernah mencicipi produk mengandung susu ini.
Baik dalam kemasan kaleng maupun saset.

ya untuk di rumah beda beda ada yang minta susu ini susu itu gitu
Kaleng, karena kan nggak semua orang lihat TV.
Lihat himbauan BPOM. Jadi kalau misalnya.

Sehari-hari sama anak-anak kecil kan gizinya juga kurang.
Kan malah kebanyakan gula gitu. Bisa 4 kaleng. Sebulan bisa 4 kaleng untuk siapa aja, Bu? Iya, untuk di rumah. Beda-beda, ada yang minta susu ini, susu itu gitu. Kalau buat teh susu itu gitu. Tapi buat campuran ya, Bu? Ya? Iya, ada yang minta susu aja buat roti gitu. Kalau saya sih taunya nih susu gitu aja. Gitu. Nggak tahu ini sih. Biasa bilangnya susu kental manis.
Itulah pendapat dari para konsumen susu kental manis.
Badan Pengawas Obat dan Makanan telah menerbitkan surat edaran tentang produk susu kental manis.
Dalam rangka melindungi konsumen dari informasi yang tidak benar mengenai konsumsi produk mengandung susu tersebut.
Nah, sementara yang namanya susu kental manis, susunya sedikit sekali, tapi tambahan gulanya yang banyak.
Makanya ini sebenarnya tidak bisa digolongkan sebagai susu, apalagi disebut susu untuk anak-anak.
Karena nanti yang diberikan ke anak makanan yang gulanya tinggi.
Dan gulanya tinggi itu tidak baik, tidak sehat.
Karena dia bisa meningkatkan berat badan tapi memicu menderita diabetes atau kencing manis.
Dr. Samuel mengingatkan, konsumen harus membaca kandungan gizi di dalam kemasan atau kaleng produk susu kental manis ini.
terutama di dalam kemasan atau kaleng produk susu kental manis ini
Kandungan gula dan protein.
Samuel menambahkan, yang harus diperhatikan orang tua menyangkut gizi anaknya adalah memberikan karbohidrat kompleks bukan gula.
Dan proteinnya harus tinggi karena anak-anak harus tumbuh serta membutuhkan daya tahan tubuh yang kuat.
Apabila anak yang dalam masa pertumbuhan ini diberi susu dengan kadar gula yang tinggi, akan memicu kegemukan dan diabetes.
Samuel menyarankan, produk susu kental manis ini bukan buat makanan atau minuman utama.
Namun, hanya sebagai bahan tambahan untuk menambah cita rasa.